Pemerintah Kota Jambi diwakili Kepala Bagian Hukum Muhammad Gempa Awal John Putra.
Mendatangi Polda Jambi Selasa pagi.
Ia mencabut laporan pengaduan terhadap siswi kelas 3 SMP berinisial SFA.
Yang mengkritik kebijakan wali kota dengan perkataan tidak sopan.
Kritik maupun laporan pemerintah kota pun viral di media sosial.
Bahkan kasus tersebut dikomentari Menko Polhukam Mahfud MD.
Yang akan memberi pendampingan kepada siswi tersebut.
Muhammad Gempa mengaku tidak tahu akun yang dilaporkan merupakan akun siswi SMP.
Yang kita laporkan adalah akun TikTok atas nama Fadia Alkaf.
Di sana tidak ada ciri yang menunjukkan bahwa dia adalah anak SMP.
Kalau saja kita tahu dari awal dia ada anak-anak SMP, kita tidak akan membuang energi untuk ini.
Gitu kan. Kita anggap itu sebagai bentuk.
Ya, namanya masih remaja kan.
Jelas dapat saya sampaikan bahwa alasan kita melakukan pencabutan laporan berdasarkan tiga tadi.
Karena sudah minta maaf di tanggal 4 Juni, karena ternyata anak SMP, karena pertimbangan hati nurani dan kemanusiaan.
Kepolisian pun melakukan mediasi dengan menghadirkan SFA dan orang tua.
Serta melakukan restoratif justice.
Kasus pun dihentikan karena anak tersebut menyadari kesalahannya.
Dan masih di bawah umur.
Belum dapat mengendalikan emosi, juga sudah meminta maaf secara terbuka.
Untuk menyelesaikan dengan restoratif justice dan pihak pelapor mencabut laporannya.
Yang paling mendasar, Pak, dalam kasus ini, Pak, dijadikan restoratif justice-nya, Pak?
Yang paling mendasar tentu karena anak kita ini sudah menyadari akibat karena kondisi masih di bawah umur.
Belum terkendali dengan baik, namanya anak di bawah umur ya, anak-anak, sehingga pada saat dia menyampaikan video lewat akun TikTok.
Mungkin ada kata-kata yang tidak seharusnya dia sampaikan.
Dan itu sudah disadari karena ada pendampingan dari PPA, dari pengacara.
Kemudian akhirnya anak kita ini sudah memberikan klarifikasi permohonan maaf.
Ibu SFA bersyukur kasus anaknya dihentikan.
Namun dia tetap meminta wali kota menyelesaikan sengketa mereka dengan perusahaan.
Termasuk kebijakan pemerintah kota memberi izin usaha hingga menyebabkan kerusakan rumah mereka.
Minta keadilan itu pihak Pemkot juga sama Pak Pasya, Pak Wali Kota.
Harus bertanggung jawab juga kan atas kerusakannya rumah neneknya.
Kepala UPTD Perlindungan Perempuan Anak Jambi,
Menyayangkan tindakan pemerintah kota.
Yang melaporkan seorang anak di bawah umur ke polisi.
Karena itu, restoratif justice menjadi pilihan yang tepat.
Sih kalau melihat anak.
Kalau posisi kita anak dan memperjuangkan hak anak.
Ya memang kurang tepat ya.
Makanya mungkin dengan ini kita semua dapat pelajaran lah bahwa memang anak.
Walaupun mereka berbuat kekurangan atau tidak sesuai dengan aturan kita.
Makanya mereka perlu dibimbing.
Perlu dibina. Nah.
Meskipun kasus dihentikan.
Upaya penyelesaian sengketa tetap dilakukan pemerintah Kota Jambi.
Dengan pengawasan Polda Jambi.
SFA Senin kemarin mengkritik kebijakan Wali Kota Jambi.
Penyebab rumah neneknya rusak dengan perkataan tidak pantas.
Pemerintah kota pun melaporkan siswi SMP ini ke polisi.
Kasus ini pun ramai di media sosial.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.